Sidang paripurna DPR hari ini diwarnai aksi unjuk rasa mahasiswa di sejumlah daerah termasuk pula di luar gedung DPR.
Dan kita kembali memantau bagaimana kondisi di sana. Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mardika Utama.
Selamat siang, Dika. Seperti apa suasana aksi mahasiswa saat ini yang Anda pantau? Femi, suasana di depan gedung Dewan Perwakilan Rakyat saat ini masih dengan tensi yang cukup tinggi.
selamat siang dika seperti apa suasana aksi mahasiswa saat ini yang anda pantau
Termasuk dengan Kapolda Metro Jaya yang berada tepat di depan gerbang dari gedung Dewan Perwakilan Rakyat di kawasan Gatot Subroto.
Dan bisa saya informasikan juga bahwa jumlah massa dari mahasiswa dari seluruh Indonesia.
Bukan hanya dari Jakarta saja, tetapi juga dari daerah-daerah lain pun turut bergabung di sini sudah semakin banyak.
Tadi pada pukul 12 hingga pukul 2 siang, mahasiswa sempat menutup akses jalan arteri di kawasan Gatot Subroto.
Seperti yang bisa Anda saksikan saat ini.
Dan saat ini mahasiswa.
Pun juga sudah mulai merangsek ke dalam jalan tol dalam kota.
Sehingga akses jalan tol menjadi terganggu meskipun masih ada beberapa kendaraan yang bisa melaju.
Walaupun dengan kecepatan yang sangat rendah dan mengakibatkan kemacetan yang cukup parah.
Baik dari arah Gatot Subroto menuju ke Slipi maupun juga dari arah sebaliknya dari Slipi menuju ke kawasan Pancoran.
Beberapa kali friksi yang terjadi antara mahasiswa dengan pihak kepolisian ini terjadi.
Setelah tidak ditemuinya titik temu atau tidak adanya kesepakatan.
Apakah bisa perwakilan pimpinan dari Dewan Perwakilan Rakyat dihadirkan ke tengah-tengah mahasiswa?
Atau sebaliknya, perwakilan dari mahasiswa meminta masuk untuk menemui pimpinan dari DPR.
Yang tengah melakukan paripurna di dalam gedung DPR ini.
Tetapi hal itu tidak bisa terwujud sehingga beberapa kali tensi naik turun.
Ada beberapa kali aksi saling dorong, ada beberapa kali pelemparan-pelemparan yang dilakukan oleh pihak.
Meskipun tidak dengan menggunakan material yang berbahaya.
Hanya dengan menggunakan botol air mineral ataupun juga dengan menggunakan plastik.
Dan sejauh ini polisi juga belum melakukan tindakan yang bisa dikatakan represif.
Belum ada lontaran gas air mata, hanya melakukan pertahanan begitu.
Hanya melakukan aksi mendorong mundur saja dari pihak masa aksi yang mencoba untuk masuk.
Ke dalam area gedung DPR.
Dan bisa saya gambarkan juga saat ini.
Posisi mahasiswa sudah mulai.
Mendekati gerbang gedung DPR yang tengah dijaga oleh beberapa lapis dari pihak kepolisian.
Jumlah pengamanan sendiri dari konfirmasi kami dengan pihak Polda Metro Jaya.
Ada 18.000 personel gabungan antara polisi dan juga TNI yang disiagakan.
Dan ada 250 personil lebih yang disiagakan dari Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Untuk mengatur arus lalu lintas yang saat ini tengah stuck, tidak bisa dilintasi oleh kendaraan.
Baik roda 4 ataupun juga roda 2.
Terutama di jalur.
Dan untuk begitu sudah disiapkan sejumlah rekayasa arus lalu lintas di kendaraan.
Dari arah Gatot Subroto untuk menuju ke Selipi.
Dialihkan ke kawasan Gerbang Pemuda.
Dan bisa saya pantau saat ini suasana lalu lintas dari kawasan Selipi.
Menuju ke kawasan Pancoran di ruas jalan tol.
Masih bergerak, tetapi dengan laju atau kecepatan yang sangat rendah.
Kami masih terus.
Menanti seperti apa jalannya aksi unjuk rasa ini.
Karena keinginan dari pihak mahasiswa sendiri sebenarnya belum terpenuhi.
Tadi saya juga mewawancarai salah satu perwakilan mahasiswa dari Universitas Gadjah Mada, dari UGM.
Yang merupakan salah satu presiden mahasiswa dari UGM.
Yang menyebutkan bahwa pihaknya bersama dengan sekitar 150 sampai 200 orang datang dari Yogyakarta.
Menuju ke Jakarta, dari Gejayan menuju ke Senayan untuk bergabung bersama dengan rekan-rekan mahasiswa lainnya.
Menuntut agar Presiden Joko Widodo membatalkan atau mengeluarkan.
Terkait dengan revisi Undang-Undang KPK dan juga membatalkan rancangan undang-undang yang kini tengah dibahas oleh parlemen.
Baik, terima kasih Mardika Utama dari depan gedung DPR RI Jakarta.